Mas empuk banget, Mas.
Enak tau, Mas.
Kayaknya aku udah gak mau meluk kamu lagi deh, Mas, meluk ini aja.
Ya udah gak apa-apa.
Bapak-bapak ini siapa main masuk-masuk aja?
Emang ini rumah siapa?
Kenalin nih Uya, security-nya rumah ini.
Saya minta kalian pergi aja dah.
Daripada kalian nantinya menyesal.
Mereka ini orang-orang yang jagain Rena.
Oh, jadi sekarang Nonrena pakai bodyguard?
Mohon izin Bu, kami sekarang pamit.
Rena ada kegiatan untuk keluar rumah lagi.
Dan kami siap untuk melakukan pengawalan.
Siap, Bu. Mari, Bu.
Keren banget sekarang Nonrena pakai bodyguard.
Papa yang siapin buat aku.
Satu lagi Pak Uya.
Ya udah masuk dulu ya.
Mantep dah, Pak Bos.
Non Rena yang masih TK aja udah pakai bodyguard.
Makin lama kok makin pegel ya?
Dari siapa ini?
Oh, Bu.
Empuk banget lagi.
Ini siapa yang ngasih ya?
Sayang, sayang kamu yang ngasih ini buat aku.
Semalam saya ngeliat kamu tidurnya gak nyenyak.
kayanya andin udah
susah cari posisi tidur gara gara perutnya mulai membesar deh
susah cari posisi tidur gara gara perutnya mulai membesar deh
Tadi saya di kantor suruh Felicia.
Untuk beliin kamu bantal hamil.
Kan saya pernah janji sama kamu juga.
Waktu itu kan.
Untuk beliin bantal ini cuman.

Makasih ya.
Iya, sama-sama. Yang penting kamu suka.
Suka, aku butuh banget ini, Mas.
Kamu memang suami pengertian.
Peduli banget sama istrinya, tahu apa yang istrinya mau.
Gak usah lebay deh.
Ya, dipakai terus.
Iya, aku pakai terus, aku peluk-peluk terus.
Kayak meluk sayang.
Aku itu sempat ketemuan sama Mas Nino tau, Mas.
Saya udah tahu.
Bodyguard tadi telepon saya.
Semoga dengan adanya bodyguard itu Rena jadi makin dilindungi ya.
Dan Mas Nino gak berani sama Rena lagi.
Mudah mudahan ya.
Mas empuk banget, Mas.
Enak tau, Mas.
Kayaknya aku udah gak mau meluk kamu lagi deh, Mas, meluk ini aja.
Ya udah gak apa-apa.
Silakan, Bu Elsa.
Saya diminta Pak Surya untuk membela Bu Elsa.
Saya harap Bu Elsa bisa kooperatif dalam persidangan nanti.
Jadi bisa Bu Elsa punya kesan positif di mata hakim.
Harus menjaga kesopanan di persidangan ya, Bu.
Tidak boleh teriak-teriak, jaga sikap dan tidak boleh emosional.
aku.
gak tega gua ngeliat catherine kecewa
tidak boleh emosional
tidak boleh emosional
Padahal dia lagi semangat buat cari kerja.
tidak boleh emosional

memang ada tolak
Gue bisa ngelakuin apa ya untuk adik gue?
Mikir Angga, mikir, mikir, mikir.
Oh iya, kenapa gue gak tanya Al aja kali ya, gue minta bantuan.
Lo lagi butuh karyawan nggak ya?
Ya, jadi kebetulan adik gue kan lagi cari kerja.
Dan dulu dia juga kuliah hubungan internasional.
Jujur nih, bahasa Inggrisnya bagus, bahasa Mandarinnya juga bagus. Cuman masalahnya IPK-nya nggak terlalu besar.
Lo lagi butuh sekretaris, kalau nggak mungkin asisten gitu.
Ya kalau lo butuh, lo bisa kasih tau ke gue gitu. Siapa tau adik gue bisa kerja sama lo.
Ya kalau masalah itu sih gue udah ada Randy sama Felicia ya, enggak?
Ya juga ya.
Tapi coba nanti gue tanya sama rekan bisnis gue yang lain kan, mereka juga punya kantor kan. Siapa tahu mereka butuh karyawan.
Ya udah kalau gitu. Thanks ya Al ya buat bantuannya.
Ibu Elsa, persidangan akan segera dimulai. Ibu Elsa harus siap-siap.
Hari ini persidangan gue.
Elsa. Elsa.
Lo tenang ya.
Gue akan terus jadi kekuatan buat lo.
Bu Elsa, silakan ganti bajunya.